Kita beralih nih ke informasi selanjutnya, seorang petugas valet parking nekat mencuri uang di dalam mobil milik pengunjung Hotel Bintang 5 di kawasan Bundaran HI Menteng, Jakarta Pusat.
Selain itu warganet dihebohkan dengan video viral seorang wanita yang berenang dengan melepas pakaiannya di Sungai Semampir, Surabaya.
Dan ternyata perempuan tersebut adalah pencuri baju yang berusaha melarikan diri.
Pria yang berprofesi sebagai petugas valet parking di salah satu hotel mewah di kawasan Bundaran HI Menteng, Jakarta Pusat ini.
Tak menyadari jika ada kamera tersembunyi di dalam mobil yang mengawasinya.
Dengan santai, pria berinisial RN ini terus menggeledah seluruh isi mobil.
Ternyata pria ini tengah melakukan aksi pencurian lantaran sejumlah uang receh yang didapati langsung dikantonginya.
Aksi pencurian ini terjadi pada 2 November 2000.
Namun baru diketahui pemilik ketika tengah memeriksa hasil rekaman kamera CCTV dashboardnya.
Setelah viral di media sosial dan sang pemilik mobil melaporkan ke Polres Metro Jakarta Pusat.
Pelaku akhirnya berhasil ditangkap di daerah Jakarta Selatan pada Kamis sore.
Bahwa seorang petugas valet tersebut mengambil barang-barang pribadi berupa uang.
Kalau nggak berupa uang-uang receh yang ada di dalam mobil tersebut.
Motifnya si pelaku memang kebutuhan ekonomi ya, karena yang bersangkutan juga.
Memang sedang mengalami sakit.
Saat ini pelaku mendekam di sel tahanan Polres Metro Jakarta Pusat.
Karena dijerat pasal 362 KUHP tentang pencurian dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Sementara itu di Surabaya, seorang wanita terekam kamera berenang di sungai Semampir tanpa mengenakan pakaian beberapa waktu lalu.
Menurut polisi, wanita tersebut bernama Junatun.
Ia merupakan pelaku pencurian baju di kawasan Pasar Wonokusumo, Surabaya yang sebelumnya diamankan polisi.
Saat penyelidikan, Junatun berdalih ingin ke kamar mandi untuk buang air kecil.
Namun ia berusaha melarikan diri dengan melompat ke sungai dari jendela kamar mandi.
Kepada polisi, tersangka Junatun mengaku trauma berhadapan dengan polisi lantaran sebelumnya dirinya pernah dipenjara dengan kasus serupa.
Kenapa lompat, Bu? Lompat.
Sampean tahu nggak baunya nggak enak itu kali itu?
Wah, sampean bisa berenang memang?
Tapi itu kan dangkal ya. Coba kalau dalam gimana?
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka Junatun akan dijerat pasal 362 KUHP tentang pencurian dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.